Kita beralih ke informasi lain, seorang anak laki-laki berusia 12 tahun di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Merawat sendiri adik perempuannya yang berusia 8 tahun yang menderita kanker tulang dan leukemia.
Hal ini ia lakukan karena kedua orang tua mereka mengalami depresi.
Inilah Maswi, anak usia 12 tahun yang berjuang sendiri menjaga adiknya.
Yang kini terbaring di Rumah Sakit Ulin Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Bocah miskin asal Kabupaten Balangan, Kalimantan Selatan ini sudah satu bulan merawat Siti Fatimah, adiknya yang berusia 8 tahun.
Maswi terpaksa meninggalkan sekolah sejak adiknya dirawat di rumah sakit.
Ia harus mengurus segala keperluan adiknya, termasuk harus bolak-balik setiap 2 hari.
Ke Palang Merah Indonesia cabang Banjarmasin untuk mengambil kantong darah.
Semua ia lakukan karena mereka hanya dua orang bersaudara.
Sementara orang tuanya berada jauh di kampung.
Di Kabupaten Balangan, sekitar 5 jam perjalanan dari Banjarmasin.
Orang tua Maswi mengalami depresi sehingga tak mampu merawat anaknya yang sakit.
Sama siapa di sini?
Sama maksudnya berdua.
Siti Fatimah.
Sama ada yang sakit ini.
Ke mana mama orang tuanya?
Kenapa?
Sudah berapa lama?
Sakit orang.
Udah lama. Nggak bisa komunikasi sama orang tuanya.
Meski terlihat tegar, Maswi hanya bisa menangis saat ingat sekolah.
Ia ingin adiknya cepat sembuh agar ia bisa segera sekolah.
Menurut dokter, Fatima datang ke rumah sakit dalam kondisi lemah.
Ia menderita kanker tulang dan kanker darah.
Awal mulanya kan anak ini cedera.
Jadi ada patah di bahu, kemudian dibawa berobat ke Rumah Sakit Balangan.
Rumah Sakit Balangan karena pemeriksaan mungkin tidak lengkap.
Dikirim di sini.
Hasil pemeriksaan awal.
Dicurigai kanker tulang.
Tapi ternyata setelah dianalisa lagi.
Yang jadi dasar penyebabnya adalah dari.
Jadi yang di tulang itu penyebaran dari kanker darah.
Pengobatan Fatimah dibiayai pemerintah daerah melalui program Jaminan Kesehatan Daerah.
Menurut dokter, kondisi Fatimah mengalami kemajuan selama 1 bulan pengobatan.
Nani Kayati, Banjarmasin.